Adalah Andri Abdul Rohman, atlet kontingen Papua yang menyumbangkan medali emas di cabang olahraga terbang layang yang digelar di venue Bandara Moses Kilangin Timika, Papua, Minggu sore.
Begitu ia turun dari pesawat layangnya, dengan tangis bahagia Andri langsung mendapat sambutan hangat oleh timnya.
Andri mengaku sangat bangga dengan prestasinya karena merupakan emas pertama yang diperolehnya selama mengikuti sejumlah event baik PON maupun Kejurnas.
Di tahun 2021 ini sebagai tuan rumah, saya bisa mendapatkan medali emas untuk tanah Papua tercinta. Saya cinta Papua meskipun saya orang Jawa.
Andri meraih medali emas pada nomor Precision Landing Single Seater Putra untuk grup A, sementara medali perak diraih kontingen Jawa Timur dan medali perunggu diraih kontingen DKI Jakarta.